Hilyah dan Sofia kini lega karena telah kembali ke rumah setelah dirawat di Wisma Atlet selama 10 hari.
Ia dan putri pertamanya terpapar virus COVID-19 pada awal bulan Desember 2020.
Sofia yang saat ini masih berumur 4 tahun sempat mengalami pusing dan diare sebelum menjalani tes usap dan terdiagnosis positif COVID-19.
Begitupun dengan ibundanya yang sempat kehilangan indera perasa dan penciuman.
Di Wisma Atlet sih cuman dikasih vitamin, gitu, isolasi, nggak boleh keluar kamar, kasih makan makanan bergizi, ya cuman itu aja.
Imunisasi sudah lengkap, alhamdulillah. Paling dibantu dengan herbal, obat-obatan herbal.
Pulihnya hampir 2 minggu, terutama kebersihan, tetap pakai masker keluar rumah, ya vitamin.
Tiap hari masih diminum.
Sementara itu, 2,7% anak-anak yang terinfeksi COVID-19 berusia 0 hingga 5 tahun atau dalam kategori balita.
Dan 8,8% adalah anak-anak dan remaja antara 6 hingga 18 tahun.
Sementara jumlah kasus kematian akibat COVID-19 yang terdata oleh Satgas Penanganan COVID-19 mencatat sebanyak 21.237 korban jiwa.
Dari jumlah tersebut,
Persen merupakan anak kategori balita.
Sedangkan 1,7% merupakan anak berusia 6 hingga 18 tahun.
Persentase kematian anak di Indonesia akibat COVID-19 tergolong rendah jika dibandingkan kelompok lain.
Tetapi jumlah tersebut lebih tinggi dari Amerika Serikat dan India yang memiliki kasus tertinggi di dunia.
Amerika Serikat memiliki presentase 0,21% dari seluruh kasus kematian akibat corona.
Sedangkan India 1% yang merupakan anak-anak.
Penanganan dan perawatan terhadap balita yang terkena COVID-19 tidak begitu jauh dengan orang dewasa.
Penanganan tetap difokuskan pada penguatan imun dengan pemberian vitamin dan juga makanan bergizi.
Pada balita yang terkena COVID, Kementerian Kesehatan itu membagi ya dengan tidak bergejala, ringan, sedang berat,
Pada yang tidak bergejala ringan, mudah-mudahan bisa isolasi mandiri dan tidak di rumah sakit.
Namun begitu sedang, apa sih yang dikatakan sedang? Sedang itu pada umumnya sudah membutuhkan, bukan pada umumnya ya,
Sudah membutuhkan oksigen.
Selain penguatan kekebalan tubuh, langkah perlindungan penyakit terhadap balita juga dapat dilengkapi.
Dengan imunisasi reguler.
Tim Liputan CNN Indonesia.